Bunda, aku tidak membuat keributan.
Aku hanya menuntut hukum ditegakkan dengan adil.
Raka Prabu, aku meminta.
Raka Kian Santang, anak durhaka, penyebab ayahandamu besar.
Kalau perlu hukuman mati.
Termasuk wilayah Pajajaran. Benar. Bubulak Lego masih wilayah Pajajaran. Raden, kalau begitu, bolehkah aku meminta satu permintaan?
Permintaan. Baiklah, katakanlah, apa permintaan kau?
Aku ingin meminta kepadamu jika suatu saat nanti aku mati.
Bolehkah kau menguburkanku di tempat yang indah ini?
Itulah permintaan darinya.
Ia hampir tidak pernah meminta apa pun dari diriku.
Maka permintaan yang sederhana ini, mana mungkin aku tidak mengabulkannya.
Rai, aku mohon pamit.
Raka, cepatlah kembali ke istana.
Jika semuanya sudah selesai.
Kami di sini sangat membutuhkan Raka.
rai kita berangkat
Ram.
Prajurit.
rai kita berangkat
rai kita berangkat
Mari kita berangkat.
Alangkah beruntungnya Prahasini.
Mendapatkan cinta yang begitu dalam dari Raden Walang Sungsang.
Ada apa, Rai?
Raka Prabu, ada satu masalah yang engkau lupa urus dan harus diselesaikan.
Masalah apa yang kau maksud?
Bukankah Raka Prabu telah bertitah?
Akan memerintah di atas undang-undang yang sah.
Yakni sesuai hukum yang ditetapkan dalam kitab Manawa Dharma.
Ya, benar apa yang kau katakan.
Mengutip salah satu isi kitab Manawa Dharma.
Bahwa setiap orang yang bersalah harus mendapat hukuman.
Siapa pun juga pelaku kesalahan itu.
Tidak memandang rakyat jelata atau bangsawan.
Bahkan keluarga istana.
Semua sama di hadapan hukum.
Lalu apa masalahnya, adikku?
Bukankah permufakatan buruk?
Atau makanan yang membahayakan keselamatan raja.
Dengan hukuman berat.
Pasti apa yang kau maksud.
Apakah ada seseorang bermufakat kejahatan?
Yang mengancam keselamatan raja.
Katakan siapa, Rai?
Raden Surosowan benar-benar memang bisa diandalkan.
Jangan asal bicara, adikku.
Aku tidak asal bicara.
Maupun asal tuduh.
Rosawan, apakah kau
Tidak tahu. Rai Kian Santang melakukan.
Tindakan itu secara tidak disengaja.
Alangkah.
Kalau alasan tidak bersalah.
Kesalahan itu bisa diampuni.
Tetapi Raiku Kian Santang.
Melakukan hal itu tidak sengaja.
Jika ketidaksengajaan itu.
Harus tetap diberikan hukuman.
Kalau orang itu melakukan.
Kesalahan tidak disengaja.
Jawab, Nimas.
Benar-benar sangat menyedihkan.
Sengaja atau tidak disengaja.
Harus tetap dihukum.
Tindakannya menyebabkan.
Ayahanda kalian.
Putraku Kian Santang.
Jangan kau cabut kujang emas.
Kamu tahu, Raden?
Adalah sebagai pelindung utama.
Kerajaan besar Pajajaran.
Janganlah kau membuat keributan lagi.
Aku tidak membuat keributan.
Aku hanya menuntut hukum ditegakkan dengan adil.
Aku meminta Raka Kian Santang, anak durhaka, penyebab ayahanda Moksa.
Kalau perlu hukuman mati.
Raka Prabu, aku meminta sekali lagi.
Anak durhaka itu harus dihukum seberat-beratnya.
Aku tidak.
Tidak bisa memutuskan masalah ini sendiri.
Masalah ini harus melewati sidang Dewan Istana.